Air terjun biasanya identik dengan pemandangan indah dengan air yang bersih dan membuat segar udara.
Namun hal tersebut tidak ditemukan di air terjun yang satu ini.
Air terjun Jompong atau Curug Jompong di Jawa Barat justru berwarna hitam akibat tercemar dengan sampah dan juga limbah.
Seperti inilah kondisi air terjun atau Curug Jompong yang berada di Kecamatan Kutawaringin, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Sampah tampak menumpuk di Curug Jompong. Selain itu airnya berwarna hitam dan berbusa.
Bau tak sedap pun tercium ketika mendekati curug ini dan mengganggu aktivitas warga setempat.
Curug Jompong setinggi sekitar 2 atau 3 meter ini menjadi salah satu indikator betapa keadaan lingkungan di Sungai Citarum dan sekitarnya memburuk dengan cepat.
Salah satu penduduk yang menjadi saksi perubahan Curug Jompong ialah Saifuddin.
Saifuddin merupakan warga asli di Desa.
Cilegok, tempat Curug Jompong berada.
Menurut Saifuddin, pencemaran di Curug Jompong bermula di awal tahun 2000 ketika pabrik-pabrik mulai banyak berdiri di daerah ini.
Tahun 90 mah airnya masih jernih gitu.
Kalau misalkan mau cuci juga nggak ada air di kampung, misalkan di rumah, bisa ke kali.
Penelitian dari Wahana Lingkungan Hidup atau WALHI Jawa Barat bersama dengan Greenpeace pada 2012 lalu.
Menemukan bahwa aliran air di sekitaran Curug Jompong tercemar oleh limbah B3 atau limbah beracun yang dapat mengganggu kesehatan manusia.
Air sungai di kawasan Curug Jompong itu sudah tercemar berat oleh zat polutif, oleh zat kimia yang bersumber dari beberapa pabrik.
Dan riset ini juga tidak hanya di Curug Jompong atau di sekitar kawasan Curug Jompong Marga Asih, tetapi di 10 titik.
Mulai dari Cisanti, kemudian Majalaya, kemudian Rancaekek, kemudian Bojong Soang, Bale Endah, Marga Asih, Jatiluhur, Bekasi, Karawang.
Jadi satu titik. Jadi Marga Asih, titik Marga Asih kurang lebih ada 7 perusahaan.
Curug Jompong merupakan salah satu anak sungai Citarum.
Pencemaran di curug ini merupakan dampak luas dari pencemaran Sungai Citarum.
Yang sudah masuk dalam level 4 atau pencemaran parah.
Badan Pengelola Lingkungan Hidup Daerah Jawa Barat sendiri sudah melakukan gerakan Citarum Bestari.
Mereka mengklaim sudah ada perbaikan tingkat pencemaran Sungai Citarum dibandingkan tahun-tahun sebelumnya, meskipun belum maksimal.
Ya, dalam arti data empiris yang kami dapatkan dari hasil pengujian dan pemantauan yang dilakukan 5 kali dalam satu tahun.
Di 7 titik ya. Jadi kami memiliki titik pantau di 7 titik Citarum itu, dari mulai hulu sampai ke hilir.
Itu menunjukkan perbaikan, tetapi masih pada kelas 4.
Pihaknya juga telah melakukan upaya pengurangan limbah industri melalui pendekatan persuasif hingga represif.
Kepada pelaku-pelaku industri di sekitar aliran Citarum agar tidak membuang limbahnya ke sungai.
Ada 9 pabrik ya, yang kami rekomendasikan.
Pemerintah kabupaten, karena izinnya berasal dari kabupaten, untuk dibekukan sementara operasinya.
Itu pun sudah kami lakukan.
Diperlukan kerjasama yang berkelanjutan, baik dari pemerintah kabupaten maupun provinsi.
Serta peran aktif masyarakat untuk mengurangi pencemaran sungai dan anak sungai Citarum.
Revita Rita, Bandung.